Polda Metro Jaya buka suara mengenai anggota Polri yang disebut-sebut memiliki hubungan dekat dengan Nur.
Penumpang mobil Audi A6 yang menabrak Selvi Amelia Nuraini hingga tewas di Cianjur, Jawa Barat.
Dari hasil pemeriksaan bidang profesi dan pengamanan Propam Polda Metro Jaya Kompol D.
Diketahui memiliki hubungan istimewa dengan Nur sejak April 2022 lalu.
Kompol D kini ditempatkan di penempatan khusus atau Patsus selama 21 hari ke depan.
Lantaran telah melakukan perselingkuhan dan melanggar kode etik profesi Polri.
Kompol D memiliki terkaitannya dengan hubungan dengan N ya, melakukan perbuatan perselingkuhan.
Dalam hal ini pimpinan akan melakukan tindakan tegas. Sebelumnya, Nur menjadi sorotan setelah mengaku
Sebagai istri polisi. Ia juga mengaku mobil Audi yang ditumpanginya masuk ke dalam iring-iringan.
Pejabat polisi di Cianjur atas persetujuan orang yang ia sebut suaminya. Itu mobil milik suami saya. Suaminya itu polisi juga. Iya. Lalu setelah nggak lama dari situ suami saya iring-iringan. Setelah iring-iringan, saya teleponan sama suami saya kan, ikut ya, iya ikut, ya udah nggak apa-apa Bi, tutup jendelanya gitu kan. Ya udah akhirnya.
Adapun penggunaan plat nomor palsu di mobil Audi sedang disidik oleh Polres Cianjur.
Sementara itu, setelah ditetapkan sebagai tersangka, SG pengemudi mobil Audi resmi ditahan di Polres Cianjur.
Penahanan ini dilakukan karena alasan subjektif dan pertimbangan penyidik.
Tersangka akan melarikan diri.
Kecelakaan itu terjadi pada Jumat 20 Januari 2024.
Korban bernama Selvi Amalia Nuraini, mahasiswi Fakultas Hukum Universitas Surya Kencana Cianjur.
Tewas tertabrak salah satu mobil yang ikut dalam iring-iringan rombongan polisi.
Saat sedang mengendarai sepeda motor di Jalan Raya Bandung Cianjur, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.